Bukan Kartu Indonesia Pintar yang tidak dibagikan ke atau distribusikan.
Kartu Indonesia Pintar KIP dengan kondisi masih baru.
Ditemukan di lapak rongsokan Desa Narimbang Mulia,
Kecamatan Rangkasbitung, Kabupaten Lebak, Banten pada Kamis. Ribuan kartu Indonesia Pintar.
Kartu tersebut ditemukan petugas kepolisian Polres Lebak saat melakukan patroli.
KIP ini diduga tidak didistribusikan, namun justru dijual ke pengepul barang bekas.
Pemilik lapak rongsokan mengaku KIP berasal dari sebuah bank.
Yang menjualnya ke lapak ini sekitar sepekan yang lalu.
Kartu tersebut dihargai Rp2.000 atau sekitar Rp800.000 untuk seluruh KIP yang dijual.
Oleh pemilik lapak, kemudian KIP itu disortir hanya diambil pada bagian kertasnya.
Dan kartunya kemudian dibuang.
Kartu yang tercecer itulah yang kemudian ditemukan oleh petugas kepolisian.
KIP itu diketahui terregistrasi pada ribuan pelajar di Kabupaten Lebak dan Kabupaten Pandeglang.
Yang pada tahun itu tidak menerima bantuan.
Kartu tersebut memiliki masa berlaku sejak 2019 hingga 2021.
Kaget. Bangun sip ini. Tapi ada yang masih tahun sekian udah nggak berlaku, yang 2005 mungkin yang berlaku ya. Saat itu Bapak langsung melapor apa emang polisi langsung Ada ke sini polisi menyelidiki.
Kita nggak tahu lah, belum pernah dapat itu sih ya.
Kalau tahu mau buat apalah.
Hingga Jumat, petugas kepolisian Resort Lebak masih terus melakukan penyelidikan.
Dengan memeriksa pemilik lapak rongsokan.
Polisi juga akan memeriksa bank dan instansi dinas yang mengeluarkan KIP tersebut.
Adi Mazda, Lebak, Banten.